Kereta bawah tanah tak berfungsi, bus dan transportasi online tak beroperasi.
Akibat banjir di beberapa ruas jalan.
Ini adalah imbas langsung badai Aida yang dirasakan.
Tiga negara bagian timur laut Amerika Serikat Rabu malam waktu setempat.
Menurut laporan CNN, setidaknya 23 orang dilaporkan meninggal dunia akibat musibah ini.
Untuk diaspora Indonesia, Konsul Jenderal RI di New York,
Arifi Saiman mengatakan tidak ada korban jiwa.
Hanya saja beberapa WNI yang tinggal di wilayah Elmhurst, Queens.
Mengalami kerugian material, khususnya yang menyewa tempat tinggal di basement.
Arifi juga sempat kesulitan berkomunikasi dengan staf KJRI.
Akibat padamnya listrik dan gangguan internet selama kurang lebih 12 jam.
Sejak Rabu malam hingga Kamis siang.
Dan ternyata dampak badai Ida ini jauh lebih parah daripada badai Henry.
Yang tempo hari juga.
Sekitar 10 hari yang lalu ya, itu juga menerpa New York dan sekitarnya.
Karena kalau kemarin itu kami masih bisa jalan, Pak.
Jalan nggak ada yang jalan ditutup.
Kalau kemarin benar-benar stuck dan namanya mobil terutama yang sedan.
Itu sudah nggak bisa jalan karena tenggelam. Anu.
Sudah macet karena terperangkap di genangan air itu.
Banjir juga mengakibatkan beberapa WNI harus mengungsi dari tempat tinggal mereka.
Ketika pagi ini saya harus mengungsi dari apartemen.
Itu kami mengungsinya ke salah satu teman.
Kami juga mahasiswa Indonesia juga di Rutgers.
Untuk mahasiswa kebetulan kita karena ada wadah Permias New Jersey.
Jadi teman-teman udah saling ngasih aware di situ.
Bahwa malam ini akan cukup parah badainya.
Jadi kalau bisa jangan ke mana-mana dulu.
Terus pastikan stok makanan tersedia dan lain sebagainya.
Banjir bandang ini terjadi karena badai Aida membawa debit air hujan.
Selama satu bulan.
Yang turun hanya dalam waktu 3 jam saja.
Sulit bagi sistem drainase kota mana pun yang mampu menanggulangi curahan air sebanyak itu.
Sebelum menghantam kota New York,
Badai Aida menerjang negara bagian Louisiana yang mengalami kerusakan cukup parah.
So the fact that they have so much rain still in the system.
By the time he actually made it through New York and
Is impressive. It speaks to the changes that we see in our climate.

That we never seen before. This was going to be.
A 100-year event, what we see in every other year.
Badai Aida kini sedang bergerak mengarah ke area New England sebelah utara New York.
Ketika berita ini ditulis sekitar pukul 4 sore, kota New York berangsur-angsur kembali ke normal.
Meski masih belum diketahui kapan kereta bawah tanah akan kembali berfungsi sepenuhnya.